Tim Liputan CNN Indonesia mencoba menyambangi titik awal tol Semarang Demak Seksi 1.
Dan jumlah sampel, walaupun jumlah sampel positif ini cenderung turun,
Nggak tahu lagi nih ke depannya apa yang sedang direncanakan ya.